Ada persyaratan yang harus dipenuhi bagi pengguna kereta api di wilayah PT KAI Daop 8 Surabaya.
Di masa perpanjangan PPKM level 4 yang berlaku mulai tanggal 10 hingga 16 Agustus 2021.
Pelaku perjalanan kereta api dengan usia di bawah 12 tahun akan dibatasi.
Anak-anak bisa melakukan perjalanan jika memiliki kebutuhan mendesak.
Hal ini dilakukan untuk menghindari paparan virus COVID-19 pada anak.
Dan mendukung upaya pemerintah memutus mata rantai penyebaran corona.
Penumpang atau pelanggan KAI di usia 12 tahun ke bawah, jika memang urgent dan harus melakukan perjalanan.
Diwajibkan untuk melengkapi dengan surat keterangan baik itu dari kelurahan ataupun sekolahan.
Yang menyatakan bahwa dia itu harus melakukan perjalanan untuk keperluan urgent di masa PPKM ini.
Di samping itu juga pelanggan KAI harus melakukan tes PCR ataupun antigen.
Untuk PCR 2 kali 24 jam sebelum dia melakukan perjalanan, antigen.
1 kali 24 jam dengan hasil negatif dan juga wajib menunjukkan sertifikat vaksin minimal dosis pertama kepada petugas.
Menurut beberapa penumpang, persyaratan perjalanan yang diterapkan selama masa PPKM ini.
Masih dianggap wajar karena demi kebaikan bersama agar meminimalisir penularan virus corona.
5 tahun menggunakan 5 tahun ke atas.
Menggunakan untuk swab antigen, jadi yang untuk 5 tahun ke bawah masih belum ada persyaratan.
Tanggapan saya sih ya wajar-wajar aja ya, nggak terlalu memberatkan.
Sementara itu perjalanan kereta api lokal hanya dikhususkan untuk penumpang di sektor esensial dan kritikal.
Syaratnya pelaku calon penumpang harus menyertai surat tanda registrasi pekerja.
Atau surat keterangan lain yang dikeluarkan Pemda setempat atau surat tugas dari perusahaan.
Pengguna perjalanan kereta api lokal tidak diwajibkan menunjukkan kartu vaksin maupun hasil negatif PCR.
Atau antigen.
Namun selama perjalanan, penumpang wajib menerapkan protokol kesehatan ketat. Ghea Klarissa, Gencar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.